Kesal aspirasi tidak digubris pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ratusan supir angkutan kota atau angkot yang biasa melintas di Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Mogok beroperasi pada Senin pagi.
Aksi ini pun membuat penumpang angkot terlantar.
Supir angkutan kota berbagai jurusan melakukan mogok operasi di Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Mereka adalah supir mikrolet M08 jurusan Tanah Abang Kota.
M09 jurusan Tanah Abang Kebayoran.
Serta angkutan Tanah Abang Jembatan 5 yang sehari-hari melewati Jalan Jati Baru.
Mereka memprotes penutupan Jalan Jati Baru yang digunakan untuk lapak jualan pedagang kaki lima.
Karena penutupan ini merugikan supir angkot.
Para supir angkot pernah melakukan unjuk rasa di Balai Kota Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Namun para supir menganggap tuntutan mereka tidak digubris.
Jalan ini bukan untuk pedagang, jalan ini untuk supir, untuk pejalan kaki. Ya, sampai.

Karena yang dagang ini juga bukan orang asli Tanah Abang, semua pendatang.
Warga aja merasa dirugikan.
Yang punya bisnis ekspedisi, yang punya bisnis, semua dirugikan.
Kalau mau dagang di toko, bukan di jalan.
Akibat mogok ini, penumpang angkot terlantar.
Ya repot lah kitanya yang pengguna jasa.
Ya, pengguna jasanya yang repot.
Tapi tahu nggak?
Kalau hari ini aksi angkot gimana?
Nggak tahu.
Tapi minggu kemarin sih ya demo lagi.
Tahu apa selanjutnya nih kalau nggak ada angkot ini gimana, Mbak?
Ya naik ojek paling, tapi kan lebih boros.
Aksi ini mendapatkan pengawalan ketat petugas kepolisian.
Karena supir mengancam akan membuka paksa jalur yang ditutup.
Galih Putra, Jakarta.
Keinginan Dinas Perhubungan DKI Jakarta agar awak mikrolet mengakhiri aksi mogoknya tidak digubris para pengunjuk rasa.
Para pengemudi mikrolet tetap bersikukuh stop beroperasi sampai Jalan Jati Baru dibuka kembali.
Senin siang, negosiasi antara Dinas Perhubungan dengan para awak mikrolet yang tengah berunjuk rasa.
Di kolong flyover Jati Baru Tanah Abang tidak mencapai titik temu.
Para awak mikrolet bersikukuh agar Dishub membuka Jalan Jati Baru yang ditutup untuk pedagang.
Karena dianggap mempengaruhi penghasilan mereka.
Namun keinginan para pengemudi mikrolet tidak bisa.
Dipenuhi Dinas Perhubungan karena kewenangan membuka jalan ada pada kepolisian.
Meski begitu, Kadishub DKI Jakarta Adriansyah ini berjanji akan memfasilitasi.
Perwakilan pengemudi dengan Gubernur Jakarta untuk mencari solusi terkait penataan pertokoan di Pasar Tanah Abang.
Supir cuman pengen satu, jalan dibuka. Satu. Apa?
Ini cuma kita minta keadilan.
Saya nggak minta macam-macam, kami nggak minta macam-macam.
Jangan-jangan buat bayar kontrakan.
Yang penting kami kan komitmen.
Apa yang kemarin bapak-bapak semua sudah sampaikan di Dinas Perhubungan.
Udah kami laksanakan.
Dari awal kan saya sudah bilang tadi, berbicara masalah penutupan pembukaan ya.
Kami tidak mempunyai kewenangan untuk itu.
Nah, kalau bapak-bapak mau dia bertemu, kami fasilitasi.
Nah, kesimpulannya seperti apa?
Ya silakan saja nanti kami sama-sama duduk bareng.
Tapi kalau semua saya di sini harus buka.
Terus terang saja saya belum bisa.